Kasus penyiraman air keras terhadap Dr. Halisa bukan yang pertama kali terjadi beberapa tahun lalu.
Mungkin kita semua ingat ada Siti Nurjazila atau Lisa menjadi korban kejahatan serupa di Jawa Timur.
Lisa merupakan orang pertama di Indonesia yang menjalani operasi ganti wajah atau face off.
Penyiraman air keras terhadap Lisa, warga Pasuruan, Jawa Timur terjadi pada tahun 2004 yang lalu.
Pelakunya adalah Mulyono, sang suami Lisa sendiri yang menyerang Lisa karena perasaan cemburu.
Mengetahui kasus ini, Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya tergugah untuk membantu penyembuhan Lisa.
Mereka menawarkan Lisa operasi ganti wajah yang kemudian populer dengan sebutan face off.
Lisa telah menjalani operasi rekonstruksi wajah sebanyak 17 kali sejak tahun 2006.
Pada 2014 Lisa sudah menyelesaikan seluruh tahapan operasi dan memiliki wajah baru.
Semoga Dr. Khalisa juga bisa mendapatkan penyembuhan.